Berwisata menikmati air panas dan keindahan alam pegunungan bisa menjadi pilihan menghabiskan waktu bersama keluarga saat libur Lebaran.
Salah satu tempat wisata air panas pegunungan adalah Taman Air di Cipanas, Garut.
Cipanas Garut terkenal dengan tempat wisata pemandian dan kolam air panasnya.
Dengan alam yang indah dan udara yang sejuk, taman air ini memiliki panas yang berasal dari mata air di Gunung Guntur.
Pengunjung harus mengeluarkan Rp50.000 per orang untuk menikmati taman air dan kolam air panas.
Meski sepintas tampak ramai, jumlah pengunjung taman air pada libur Lebaran kali ini sebenarnya turun 50% dibandingkan tahun lalu.
Jadi untuk tingkat kunjungan tahun ini memang sangat berkurang dibanding dengan tahun kemarin.
Karena memang dari sisi kemacetan.
Ini sudah masuk ke para pengunjung kita ini.
Jadi mereka ini lebih kepada was-was di jalan, berapa jam ini ke Garut.
Sebetulnya sekarang tidak begitu sebetulnya.
Jadi saya harapkan kepada para pengunjung supaya datanglah ke Garut dan nikmati wisata yang ada di kita ini.
Pengunjung datang dari berbagai daerah, yang terdekat adalah Bandung.
Arini misalnya, datang bersama keluarganya ke Taman Air.
Cipanas. Dari Bandung.
Suasananya senang sih ya, cuman sayangnya kakak aku nggak datang yang pertama gitu.
Jadi kurang.
Lengkap aja. Oke, tapi tempatnya di sini nyaman.
Rekomen banget ya buat.
Udah nyobain apa aja?
Tadi wahana itu dua, baru dua.
Ada juga pengunjung dari luar daerah.
Keluarga Yayan Wahyana datang dari Surabaya, Jawa Timur.
Bapak kapan sampai Garut? Sampai Garut.
Sabtu.
Gimana perjalanan mudiknya, Pak? Perjalanan.
Mudiknya sangat menyenangkan.
Biasa macet itu kan bunga-bunganya mudik.
Ya, suasananya karena ini kampung halaman, ya alam pegunungan beserta potensi-potensi wisata di pegunungan kan banyak ya di Garut itu.
Menikmati libur panjang bersama keluarga dapat menyegarkan pikiran sebelum kembali ke rutinitas pekerjaan sehari-hari seusai libur Lebaran.
Rizky Renardi, Garut.